Lahir batin. Minal aidin wal faizin juga ya, Ki ya. Mas lahir batin ya, Ki.
Mbak Andin, buat Tante. Biar nanti kalau punya anak dikasih nama Mi apa, Mici dan Jerapah.
Mama pengen deh ke rumah bos kamu itu, Pak Aldebaran. Iya, yang rumahnya kayak istana presiden itu.
Jadi Mama mau ke rumahnya Pak Al? Iya, Mama mau banget. Mama pengen kenal sama dia. Ada open house gak?
Ya namanya kamu udah kerja lama.
Mama kan pengen kenal sama dia, pengen banget Mama.
Ya udah, nanti kita ke rumahnya Pak Al ya. Tapi sore aja ya, Ma. Soalnya Pak Al sekarang masih ada di rumah.
Mertuanya, Ma. Oh ya nggak apa-apa, yang penting mama ke sana kenal sama dia gitu loh, Ren. Ayo tambah ininya.
Iya, sini. Ini nih enak nih. Makasih, Ma. Ya, Mama seneng kalau
Minal aidin wal faizin, selamat Idul Fitri. Aduh, I miss you so much. I miss you too.
Maaf lahir batin juga ya sayang. Juga. Minal aidin wal faizin ya. Maaf lahir batin. Maaf lahir batin ya sayang ya. Maaf.
Tante, Izin, maaf lahir batin. Angga. Maafin Angga, Tante, kalau ada salah. Iya, Tante juga maafin ya, sering bikin repot.
yaudah yuk have a seat have a seat silahkan
Aduh, senang sekali ya we finally met.
Terus gimana kondisi kamu, In?
Alhamdulillah aku baik.
Aku sudah dinyatakan sembuh loh.
Ya Allah.
Terus gimana? Kamu di sini pulang ke Jakarta for good?
Atau akan balik lagi ke Boston?
Itu dia aku belum tahu.
Masih tergantung Michi nih gimana maunya.
Ya, bener juga.
Kali-kali aja dalam waktu dekat ada pernikahan. Aduh.
Angga ya, sumringah sekali dia.
Aduh, tambah cantik.
Iya, aduh. Makasih ya, Ki. Ki.
Tante Indira, Mbak Mici, Mas Angga.
Selamat Hari Raya Idul Fitri.
Mohon maaf lahir dan batin.
Ngomong-ngomong, Kiki berdoa biar Mas Angga sama Mbak Mici cepet-cepet kayak Mas Al sama Mbak Andin, Bu Tante.
Biar nanti kalau punya anak dikasih nama Mi apa, Mici dan Jerapah.
Amin ya Allah.
Kamu ada-ada aja sih.
Permisi dulu ya, Ibu, Tante.
Aduh, Kiki tuh emang suka ada-ada aja.
Main tepuk tangan.
Kalau awalnya itu harus dari kanan.
Lebih cepat lagi. Oke.
Ngapain sih Pak Nino malah ke sini?
Bukannya mau silaturahmi.
Ini malah mepet sama Rena.
Sebaiknya gue kasih tau Andin kali ya.
Sa, boleh tolong anterin handphonenya Andin?
Ya.
Mungkin Andin masih sibuk sama acara keluarganya.
Kok Kak Rafael tahu soal gue sama Ricky?
Besok bisa ketemu nggak, Andin?
Di Sparrow Cafe jam 1 siang.
Gawat, ada apa ini?
Kak Rafael tahu apa?
Terus kenapa dikenal sama Ricky?
Mbak. Iya. Mbak. Iya, masuk ya.
Oh, ini tadi kayaknya ada telepon deh.
Yaudah gue keluar dulu ya.
Ini Rafael bilang dia minta ketemuan sama aku besok jam 1 siang.
Elsa. Kayak dia tahu sesuatu.
Ya udah.
ya udah satu menit mas
Besok ya.
Kamu kenapa sih?
Papa sekarang mau nemenin aku terus.
Kamu udah mulai posesif.
Mas.
Maksudnya posesif?
Ya puasa.
Kamu takut aku kenapa-napa.
Apalagi sekarang aku lagi hamil.
Không.
Ya wajar.
ya wajar dong
gak usah sembunyinya
Sekarang cepat yang kalah dikelitikin.
Satu, dua, tiga.
Do mi do mi do.
Baik mau nanya.
Waktu Rena ke tempat klinik gigi itu namanya apa?
Waktu itu pergi sama siapa?